Kesehatan dan juga pendidikan yang seharusnya didapatkan sebagai hak dasar.
Sebagai warga negara Indonesia hari ini diperdagangkan semuanya.
Yang terhormat pimpinan Komisi 10 DPR RI dan juga rekan-rekan seperjuangan.
Seluruh teman-teman dari BEM seluruh Indonesia.
Perkenalkan, nama saya Agung Luki Pradita.
Selaku Presiden Mahasiswa dari Universitas 11 Maret Surakarta, Bapak.
Yang di mana mungkin awalnya adalah prolog gitu, bahwasanya di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945.
Kita tahu bahwasanya salah satu tujuan bangsa ini adalah mencerdaskan kehidupan bangsa.
Pun di dalam batang tubuh undang-undang gitu, bahwasanya fakir miskin dipelihara oleh negara.
Namun rupanya hari ini poin-poin tersebut sangat nihil dan sangat berkebalikan.
Bagaimana sekarang bahwasanya pendidikan adalah dijadikan.
Suatu komersialisasi pendidikan seperti itu.
Di mana teman-teman yang kurang mampu sangat susah sekali untuk berkuliah seperti itu, Bapak.
Dan mungkin di UNS sendiri, di Universitas 11 Maret Surakarta.
Sebagai kampus kerakyatan pun hari ini mengalami penambahan golongan UKT dan juga IP naiknya berkali-kali lipat.
Yang di mana golongan UKT tahun sebelumnya 6 tahun ke belakang UNS tidak pernah naik UKT-nya.
Namun di tahun ini akibat adanya
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2024 itu dan juga Nomor 54 Tahun 2024.
Adanya penambahan golongan UKT 9 di UNS itu sendiri.
Bahkan IP atau dulunya disebut SPI, sekarang IP, iuran pengembangan institusi itu naik berkali-kali lipat.
Yang di mana bahwasanya sebelumnya Fakultas Kedokteran tahun sebelumnya adalah 25 juta.

Yang di mana naiknya 8 kali lipat lebih, Bapak.
Teman-teman kebidanan, bahwasanya tahun sebelumnya adalah 25 juta.
Hari ini di UNS ketika masuk kedokteran IP paling rendah adalah 125 juta.
Yang di mana naiknya 5 kali lipat.
Dan beberapa prodi-prodi lainnya. PGSD IP-nya mencapai 45 juta.
Coba bayangkan Indonesia kekurangan guru.
Tapi ketika teman-teman ingin masuk PGSD.
Itu 45 juta IP-nya, sangat tinggi.
Bagaimana kesehatan yang dua hal.
Yang seharusnya didapatkan sebagai hak dasar.
Hari ini diperdagangkan semuanya.
Kita lihat bagaimana komersialisasi pendidikan.
Bagaimana teman-teman kesehatan masuk kuliah.
Maka dari itu kami di sini untuk memperjuangkan hal tersebut.
Apalagi mengenai adanya UU.
Yang di mana mungkin sebelumnya adalah.
Kita mengacunya Permendikbud nomor 25 tahun 2020.
Di mana ada beberapa perubahan.
Tidak diaturnya dengan jelas mengenai UKT bagi kategori mahasiswa.
Sebagaimana pasal 7 ayat 1 Permendikbud.
Yang secara rinci mengatur mengenai SPI.
Namun ternyata di Permendikbud nomor 2 tahun 2024 ini.
PTN dapat menetapkan tarif UKT lebih dari besaran UKT.
Pada setiap program studi bagi mahasiswa diploma dan juga sarjana.
Yang di mana hal ini mungkin juga sangat dipertanyakan ya.
Yang di mana harusnya adalah UKT sama dengan BKT plus BPTNBH.
Namun hari ini pun UKT boleh sama dengan BKT.
Kemudian mengenai penerapan IP sendiri.
Di peraturan dijelaskan bahwasanya.
Penerapan IP itu boleh 4 kali daripada BKT.
Namun yang kita pertanyakan di sini kawan-kawan adalah
Landasan dasar mengapa IP diperbolehkan 4 kali BKT itu dari mana gitu.
Apakah tidak ada landasan secara teoritisnya?
Atau di undang-undang hanya disebutkan 4 kali BKT seperti itu.
Mungkin itulah yang menjadi gejolak di teman-teman semuanya.
Hari Senin kemarin telah melakukan aksi dan juga audiensi terbuka.
Yang di mana Rektor UNS pun sebenarnya adalah Irjen Kemendikbud.
Di mana rektor sebelumnya UNS adalah dicopot karena mengundurkan diri.
Kemudian diganti karena MWA dibekukan.
Pemilihan rektor sebelumnya dibekukan.
Tidak diperbolehkan untuk maju.
Kemudian hari ini pun Rektor UNS itu merupakan irjen dari Kemendikbud, yaitu Ibu Katrina.
Namun hari ini pun sangat susah ditemuin.
Dan juga di tahun kemarin juga gitu.
Pernah kawan-kawan UNS dengan BEMSI juga rapat dengan Komisi 10 juga gitu.
Bahwasanya kita memiliki visi yang sama, Indonesia Emas 2000.
Yang di mana tujuan utamanya pendidikan adalah 12 tahun wajib belajar.
Yang di mana dulu pimpinan Komisi 10 mengatakan bahwasanya hari ini Indonesia hanya mencapai 9,32 tahun pendidikan wajibnya.
Belum sampai 12 tahun seperti Vietnam dan lain sebagainya.
Mungkin itu menjadi suatu bahan cross check bagi negara kita tercinta Indonesia untuk kita benar-benar bisa menggalakkan di dunia pendidikan ini.